Ngapain si Prabu pakai antar Amira ke Pandeglang segala?
Bukannya dia sendiri yang suruh Utari pergi.
Sekarang ngapain dia sok bantu cari Utari?
Apalagi rencana bajingan ini.
Si Prabu malah makin dekat sama Amira.
Ini nggak boleh seperti ini.
Bukan ini yang aku mau waktu aku menukar bayi Prabu dan Iksan.